Waduh, ini sekarang sudah waktunya ya. Waktunya untuk apa nih?
Santap sahur pasti.
Benar. Nah, seperti biasa kami akan memberikan Anda inspirasi kuliner sahur di luar rumah.
Nah, mungkin yang bisa menjadi pilihan bagi Anda yang sedang malas masak ataupun ingin suasana yang berbeda.
Betul banget Maggie. Dan sudah ada rekan kami Adi Dwinanda di sana.
Adi, selamat pagi. Bisa dijelaskan Anda sekarang berada di mana dan menu apa yang akan dicicipi hari ini?
Makan nasi kapau karena minggu lalu saya sudah makan sahur nasi kapau pada hari pertama puasa. Nah, apa ya kira-kira saya langsung saja mengajak Anda untuk mencari referensi kuliner lain di kawasan Jalan Kramat Raya yang ada di Pasar Senen, Jakarta Pusat ini. Nah, langsung saja Maggie dan juga Reza, saya akan menunjukkan Anda saya makan apa nih.
Langsung saja Maggie dan juga Reza, ini adalah kuliner khas Makassar.
Nah, kali ini saya akan ngajak Anda nih untuk makan sahur ataupun santap sahur dengan kuah yang seger-seger kali ya.
Ini kan pagi-pagi dingin gitu, kalau misalkan kita sahur dengan kuah yang ada agak hangat ini agak menghangatkan badan lah ya.
Nah, Coto Makassar di sini ini, Reza juga Maggie, sebagai informasi ini sudah ada sejak tahun 70-an.
Dan konon katanya dulu pada waktu buka ini harganya hanya 1.500 saja.
Nah, kira-kira.
Kalau sekarang ini harganya berapa ya, Maggie dan juga Reza?
Nah, mungkin saya langsung saja untuk memesan karena memang jam imsak ini tinggal 45 menit.
Nah, saya langsung saja untuk ngajak Anda nih Maggie dan juga Reza untuk memesan coto Makassar di sini.
Dengan Nur Saifullah Jamal.
Mas, di sini tuh ada apa aja sih, Mas? Ini kan saya lihat ada apa namanya paru.
Terus kemudian ada ini apa?
Ginjal, ini daging, ini usus.
Nah, Maggie dan juga Reza, ini yang unik adalah nama menu-menu di sini.
Mungkin Anda dapat melihat di belakang saya ini.
Menunya itu ada janda, kemudian haus janda, janda hot.
Tentu ini bukan janda beneran ya Maggie dan juga Reza.
Tapi ini merupakan singkatan nama-nama isinya.
Nah, mungkin janda ini adalah jantung daging, kemudian haus janda ini adalah hati usus jantung daging.
Kemudian Jadahot adalah jantung, daging, hati, dan otak.
Nah, Maggie, ini saya kira-kira akan
Namun Anda juga bisa mesan secara ini ya, bebas ya, maksudnya memang mau daging apa gitu.
Saya mau pesan paru sama.
Mas, bisa cerita-cerita dikit gak, Mas?
Ini kalau boleh tahu Mas, ini bumbunya apa sih Mas Coto Makassar?
Ada santan, bumbu kacang, campur-campur dia beras sama yang lain-lain ada.
Mas, ini kan katanya udah buka dari tahun 70 ya, Mas.
Ini cita rasanya masih sama nggak?
Masih sama, masih sama, Kak.
Soalnya udah dari nenek moyang jualan.
Udah dari turun temurun.
Jadi nggak bisa rasanya nggak bisa dibohongin.
Satu lagi, Mas.
Ini bedanya apa sih Mas Coto Makassar di sini mungkin sama yang lain mungkin ya Mas?
Kenapa ini selalu rame dari zaman dulu ya Mas gitu?
Beda rasa, soalnya kalau coto nggak bisa dibohongin rasanya.
Mau gimana pun tetap Coto.
Oke Mas, saya langsung saja dibuatkan satu mangkok, Mas.
Isinya apa, Kak?
Paru sama daging ya.
Paru sama daging.
Nah, Maggie dan juga Reza, ini satu cup ataupun satu mangkok dari Coto Makassar ini memang harganya 30.000, ini berlaku semua menu ya.
Nah, ini untuk satu mangkok itu isinya adalah
Paru dan juga daging. Nah, Mas langsung disiram kuahnya aja, Mas.
Kuahnya kuah coto ya, oke.
Nah, Anda dapat lihat itu kuah cotonya itu seger banget, itu masih anget lah ya.
Nah, itu dia.
Kuahnya ini memang agak kental ya.
Karena ini apa Mas kentalnya? Mas?
Kacangnya, bumbu kacangnya.
Nah, ini dia satu mangkok cup dari Coto Makassar.
Tadi jujur saya sudah mesen satu sih sebelum live report ini, jadi saya agak kenyang ya.
Mari kita santap sahur untuk yang mangkok kedua.
Mas, ini biasa dimakan pakai apa, Mas?
Mas, saya mau ketupatnya juga ya.
Nah, Maggie dan juga Reza, saya akan langsung saja mengajak Anda untuk makan berhubung jam imsak ini tinggal sekitar 30 menit lagi.
Kita akan coba ya tanpa ketupat terlebih dahulu nih.
Tuh dapat Anda lihat ini isinya banyak banget nih Reza dan juga Maggie. Ini untuk 30.000 kayaknya mengenyangkan ya.
Walaupun cuma satu cup gini, satu mangkok ya, kalau misal saya sih bilangnya agak kecil ya.
Saya sih butuh dua, tapi berhubung saya tadi sudah makan satu dan ketupat dua, jadi saya mesennya satu aja sih untuk sahur kali ini.
Nah, bedanya adalah coto Makassar di sini memang rasanya agak tawar.
Kita bisa tambahkan garam sedikit.
Ini memang sengaja rasanya memang tawar ini agar kita bisa mengatur tingkat keasinan sendiri.
Kemudian yang menarik di sini adalah sambalnya nih Maggie dan juga Reza nih. Wah, seger banget nih.
Nah, ini dia ketupat kita kali ini.
Nah, Maggie dan juga Reza, saya akan menunjukkan bagaimana caranya untuk membuka ketupat dengan cepat.
Tadi saya sudah diajari oleh masnya nih ya.
Ini tinggal dipotek jadi dua nih.
Gampang kan ternyata buka ketupat. Tadi saya juga baru tahu sih caranya buka ketupat, ternyata segampang ini.
Oke, nah kita lanjutkan untuk makan ya Maggie dan juga Reza. Ini kita tinggal tambahkan untuk sambalnya nih.
Nah, yang beda di sini adalah pakai kacang tanah ya.
Nah, kita siram saja dikit aja ya karena ini sahur.
Raja dan juga Maggie.
Dan dagingnya pun empuk di sini.
Dan karena saya suka paru, ini tekstur parunya memang juicy banget ya.
Kalau ini bahasa kerennya juicy banget, parunya terus juga empuk.
Dan yang paling saya suka adalah aromanya, seger banget.
Nah, Maggie dan juga Reza, mungkin saya langsung saja untuk melanjutkan makan sahur saya karena memang jam imsak ini tinggal 30 menit lagi.
Kembali kepada Anda, Maggie dan juga Reza.
Oke Adi, jangan lupa nanti pesen 2 porsi lagi untuk Reza dan saya ya. Bentar.
Lagi kami akan menuju ke lokasi Anda untuk sahur bareng.
Terima kasih Adi sudah bergabung bersama kami di Sahur Bareng CNN.